Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kejaksaan Agung telah menerima berkas 4 tersangka terkait tewasnya Brigadir Yosua Hutabarat dari Bareskrim Polri.
Proses penelitian berkas tersebut masih berlangsung selama 14 hari kemudian.
Kepala Pusat Penerangan Umum Kejaksaan Agung Ketut Sumedana Selasa siang di Gedung Bundar Jaksa Agung Muda.
Pidana khusus mengatakan pihaknya juga telah menerima surat penyelidikan dan penyidikan atau SPDP tersangka Putri Candrawati.
Dari Bareskrim Polri terkait kasus yang sama.
Bila nantinya berkas perkara milik empat tersangka sudah dilakukan penelitian dan ditemukan kekurangan.
Tim penyidik Kejaksaan Agung akan menerbitkan P18 atau P19 hasil penyidikan belum lengkap atau harus dilengkapi.
Nanti kalau seandainya dalam waktu 14 hari masih ada kekurangan secara formil dan material, maka penuntut umum akan menerbitkan P18 dan P19.
Selanjutnya mungkin yang kita harap.
Ke depan biar ini selesai dalam penanganan perkara ya.
Agar dilakukan komunikasi koordinasi secara efektif dan intensif antara penyidik dan penuntut umum.